Badan Narkotika Nasional memeriksa ulang dua pilot pesawat Susi Air terkait dugaan pemakaian narkoba.
Dugaan dua pilot itu mengkonsumsi narkoba saat mereka diperiksa di Bandara Tunggul Wulung Cilacap.
Sampai Senin siang, proses pemeriksaannya masih dilakukan dan hasilnya segera diumumkan secepatnya dalam waktu dekat.
Tidak ada penahanan, pemeriksaan sebentar memang ada, interview memang ada. Nggak ada.
Tidak ada sistem hukum yang diimplementasikan kepada dia, tidak ada.
Jadi ini hanya soal melaksanakan kewenangan dalam bidang pencegahan.
Ada penyelidikan, tapi sedikit, nggak begitu mendalam.
Sebelumnya hari Rabu lalu, dua pilot pesawat Susi Air dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba.
Kedua pilot sempat menolak untuk menjalani tes urin yang dilakukan Badan Narkotika Nasional di Kabupaten Cilacap.
Sejumlah awak pesawat dan karyawan di Bandara Tunggul Wulung Cilacap.
Jawa Tengah terkejut saat petugas BNN Kabupaten Cilacap datang untuk melakukan pemeriksaan.
Seorang pilot berkewarganegaraan Belanda sempat menolak saat petugas akan memeriksanya.
Setelah pemeriksaan, urin pilot berinisial BA ini dinyatakan positif mengandung narkotika jenis morfin.
Selain BA, seorang kopilot berkewarganegaraan Brazil berinisial DA juga dinyatakan positif heroin.
BA dan DA adalah pilot dan kopilot dalam penerbangan Halim Perdana Kusuma Jakarta ke Cilacap.
BA dan DA langsung dibawa ke BNN Pusat untuk menjalani tes laboratorium narkotika di lab BNN.
Kita lakukan pemeriksaan pendalaman di laboratorium narkotika BNN dengan indikasi yang bersangkutan menggunakan narkoba.
Karena itu, kedua orang ini yang bekerja sebagai penerbang.
Akan kita lakukan pemeriksaan awal untuk menentukan dan mencari barang bukti.
Kedua pilot ini untuk sementara tidak diizinkan menerbangkan pesawat Susi Air.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.